Beragam berita terbaru yang menginspirasi kini hadir untuk Anda.
Menyajikan cuplikan peristiwa hangat yang terjadi di masyarakat.
Berbagai cerita inspiratif dan informasi menarik dari dalam negeri hingga belahan dunia lainnya.
Untuk menemani sore Anda, jangan lewatkan Good Way.
Mulai 8 Oktober, Senin sampai Jumat jam setengah 5 sore di Trans 7 dan CNN Indonesia di Transvision.